Hentikan, Nimas.
Hentikan pertarungan ini.
Jangan kita lanjutkan pertarungan ini nih mas.
Bagaimana bisa? Rakyat Pajajaran tidak mungkin akan mengampuniku. Rayi.
Sudah berhasil membujuk rakyat.
Mau menggantikan hukumanmu.
Karena apa, Rai?
Menyelamatkan nyawanya, adikku.
Aku semakin mencurigai.
Aku harus mencari tahu.
Siapa ia sebenarnya?
Apakah kamu tadi?
Melihat Prahasini.
Ia pergi ke kamarnya.
Berani sekali dia.
Tidak menjawab panggilanku.
ni mas brah sini
Nimas Prahasini.
Raden, kenapa kamu berbohong kepadaku? Kamu sudah dibebaskan dari hukuman mati.
Tapi masih saja berani berbohong padaku. Aku benar-benar tidak berbohong. Aku melihat sendiri.
Bahwa Prarsini masuk ke dalam kamar uang. Aku pegang perkataan Raden.
Kenapa ia
Tidak ada di sini. Padahal aku melihat dengan jelas. Ia masuk ke dalam kamar.
Astagfirullahaladzim. Benar-benar mencurigakan. Aku semakin penasaran.
Siapa ia sebenarnya? Dan apa hubungannya ia dengan jarum beracun itu?
Yudhakara benar-benar ingin menikahi Rara Santang.
Harusnya aku turun tangan lebih awal. Prajurit-prajurit ini tidak bisa diandalkan.
Aku mendengar banyak sekali pijakan kaki yang mengelilingi kita.
Apakah itu prajuritmu, Aralepa?
Aku tidak butuh bantuan prajurit.
Aku akan mengalahkanmu.
Dengan tanganku sendiri.
Dan mereka jadi saksi.
Dasar tukang onar.
Atas tingkah laku teman kami yang sedikit kelewatan.
Aku tahu siapa kamu.
Kamu orang Pajajaran kan?
Memang benar kami dari Pajajaran.
Berarti kalian penyusup.
Siapa orang itu?
kanuragannya cukup tinggi

Sanggup mengimbangi Kian Santang.
Gusti Senopati Ardarepa.

Oh,

Dia buta, tapi masih bisa membaca semua seranganku hanya dari suara.
Aku harus mengacaukan pendengarannya.
Tidak akan pernah membokong lawannya dari belakang.
Apa itu?
apa itu siapa yang tadi melepotita kita
Aku
Kenapa banyak orang berkumpul di sana?
Aku harus mencari tahu apa yang terjadi.
Arda Lepa, mari kita hadapi dia bersama.
Apa itu Nimas Kedasi?
Ini aku, Kedasi.
Putri Prabu Martasina.
Urusan kita belum selesai, Kian Santang.
Kau harus membayar nyawa ayahku.
kau harus membayar nyawa ayahku
Hentikan, Nimas.
Hentikan pertarungan ini.
Jangan kita lanjutkan pertarungan ini nih mas.
Luar biasa.
Nimas adalah pengantin tercantik yang pernah hamba lihat.
Sudah nih Mas, jangan bersedih lagi.
Ayo kita ke Balairung sekarang.
Pasti Prabu Yudakara sudah menunggu di sana.
Penting kepada Gusti Prabu Yudakara. Di depan ada.
Senopati Ardaleva yang sedang bertarung dengan.
Raden Kian Santang. Permisi nih, Mas. Apa? Tidak, Rai Kian Santang. Rai Kian Santang sedang membutuhkan pertolonganku.
Aku harus segera menolongnya.
Nimas, Nimas, jangan lakukan itu.
Mau ke mana nih, Mas?
Rai Mas, tunggu Nimas.